Ahmad adalah produsen tempe di Kampung Rawa, Johar Baru, Jakarta Pusat.
Meski harga kedelai impor tengah melambung, usahanya tetap berjalan.
Ahmad juga tidak mengurangi jumlah bahan baku tempe perharinya, yaitu sekitar 70 kg kedelai.
Untuk mensiasatinya kita mungkin kalau untuk menaikkan harga itu nggak bisa ya.
Karena ini kan juga sebagai kebutuhan pokok pangan masyarakat.
Kalau kita mungkin siasatinya mungkin dengan cara mengurangi ukuran.
Tapi kan kalau makin naik terus kita ngurangin ukuran kan kasian juga, nggak tega.
Ya mungkin kami sih berharap pemerintah dapat mengaktifkan Bulog kembali buat menyuplai kedelai.
Di Pasar Tebet Timur, Jakarta Selatan, ada pedagang tahu yang menjual tahu dengan ukuran lebih kecil dibanding sebelumnya.
Ukuran tahunya ya tadinya agak persegi 4 panjang.
Lonjong dikit, panjangin.
Ya karena menyesuaikan keadaan aja harganya kan, kedelainya agak naik gitu kan.
Jadi kalau naikin harga keadaannya lagi begini ya otomatis.
Bisa-bisanya ini aja kita dikecilin.
Meski demikian, Rabu pagi, banyak pedagang tempe dan tahu di pasar tradisional ini.
Masih menjual tempe tahu dengan ukuran dan harga yang sama dengan sebelumnya.
Sama halnya dengan pedagang tempe dan tahu di Pasar Mampang, Jakarta Selatan.
Tempe dan tahu juga tidak mengalami perubahan ukuran dan harga.
Satu bungkusnya dijual dengan harga Rp5.000.
Masih tetap karena daya beli masyarakatnya kan turun PPKM.
Kita pedagang mau naikin, konsumennya nggak mau gitu.
padahal kacang kedelainya kan udah naik udah naik tiga lima ratus dari sebelum lebaran

ya mungkin nanti kalau misalnya ada yang naik ya itu juga kalau kita mau naik ya itu juga

Dari harga, dari barang diperkecil gitu bisa juga.
Nah, dengar-dengar tahu udah diperkecil nih Pak, sama tempe juga udah diperkecil. Apa gimana Pak?
Ya belum sih, belum, nanti serentak gitu katanya. Serentak nunggu dari teman-teman, kawan-kawan dari komunitas tahu dan tempe gitu.
Kalau main kecil sendiri itu kayaknya susah, nggak bisa gitu.
Meski harga kedelai makin mahal,
Konsumsi masyarakat terhadap tempe dan tahu masih tinggi.
Ya itu kalau tempe sama tahu itu saya nggak ada masalah.
Soalnya orang di rumah saya itu anak saya sama suami itu doyan banget gitu loh.
Hampir tiap hari makan tahu, tahu tapi ya, itu yang pasti itu.
Mereka nggak bisa, jadi telur pun pakai tahu.
Jadi tidak ada masalah buat saya biar naik ya.
Dan lagian harganya juga tidak terlalu tinggi.
Ya nggak masalah sih, yang penting kalau nggak ada tempe tahu bingung juga.
Gitu loh maksudnya tuh emang makanan yang ini yang dicari emang yang kayak gini.
Berdasarkan data Chicago Board of Trade, harga kedelai pada minggu kedua Februari mencapai 15,77 dolar Amerika per bushels atau sekitar Rp11.240 per kilogram.
Kementerian Perdagangan memprediksi harga kedelai akan terus naik hingga Mei mendatang.
Indrayani Laksmi, Soni Sulistiono, Jakarta.